Ini kan hari kebebasan kamu.
Enggak, aku gak gelisah, no.
Aku cuma ya seneng aja akhirnya aku bisa bebas.
Ya Allah, baru aja hamba bahagia.
Karena bisa menghirup udara bebas.
Opa, Oma, aku mau pulang dulu ya.
Om, Tante pulang dulu.
Mirna.
Tadi itu Andin ngapain mesti datang ya?
Sebenarnya nggak perlu.
Dan dia bawa Rena juga.
Maksudnya Andin apa ya?
Mama jangan berpikir macam-macam deh, Ma.
Tapi tadi papa denger kan?
Kelihatan kayak Andin nggak terima.
Pak Amar bisa ngeluarin Elsa secepat ini.
Kan Elsa sudah menjalankan masa tahanan.

Kalau gitu kita susul Elsa ya.
Aku masih mau lama-lama deket sama Elsa soalnya.
Papa juga masih kangen sama Elsa, Ma.
Sebelum ke sana kita mampir dulu ke tempat servis handphone ya.
Katanya udah selesai.
Saya mau tanya.
Apa di ruang ICU ini?
Ada pasien yang namanya Mbak Catherine.
Oh iya, Bu Catherine ada di dalam, Bu.
Oh, ada di sini.
Iya, betul, Bu.
Saya permisi ya, Bu.
Iya, terima kasih.
Aku masuk ndak yo?
Tapi kalau aku masuk, aku kasihan sekali lihat kondisi Mbak Catherine.
Aduh, gimana nih ya Allah?
Masuk enggak yo?
Pastinya aku nih nggak tahan lihat kondisinya Mbak Catherine seperti itu.
Bangun dong, Kat.
Dia nanyain kamu terus.
Sedangkan belum ada perubahan sama sekali.
Yang ada di kamu.
Semoga kondisi kamu cepat membaik.
Panjang umur, Kat.
Ini Kak Angga sekarang video call aku.
Pasti dia pengen.
Pengen lihat keadaan kamu kayak gimana sekarang.
Nggak.
Enggak, aku nggak.
Kalau ada yang kamu.
Ini kan hari kebebasan kamu.
Enggak, aku gak gelisah, no.
Aku cuma ya seneng aja akhirnya aku bisa bebas.
Ya Allah, baru aja hamba bahagia.
Karena bisa menghirup udara bebas.
Apa pun yang terjadi, aku gak mau berpisah dari kamu, Noh.
Tapi aku juga harus punya cara.
Agar Ricky tidak terus mengancam aku dan merusak hubungan kita.
Untuk satu kasus, Ibu Elsa sudah selesai.
Tapi masih ada satu kasus lagi, Pak.
Tentang hak asuh dari Reina.
Dalam catatannya sendiri untuk proyek tersebut.
Berkas-berkasnya masih dalam status sebagai pendingan project, Pak.
Bagaimana itu masih akan diteruskan atau?
Kalau untuk masalah itu, biarkan menjadi urusannya Pak Nino.
Karena itu adalah daerah teritorinya Pak Nino.
Yang terpenting kita sudah menyelesaikan satu kasusnya Pak Nino.
Tapi kamu boleh.
Untuk menanyakan langsung sama Pak Nino bagaimana kelanjutannya.
Kalau beliau tidak berkenan untuk melanjutkan, ya.
Langsung kita close untuk kasusnya.
Tapi saya senang melihat Ibu Elsa akhirnya boleh keluar.
Dia bisa bebas dan akhirnya bertemu dengan keluarganya.
Saya juga begitu.
Saya masih penasaran.
Kenapa Ibu Elsa masih tetap menyalahkan Ibu Andin?
Atas kecelakaan dan kematian anaknya.
Saya penasaran apa alasannya.
Kamu penasaran juga?
Saya pun menanyakan hal yang sama.
Sesuai pesan kamu kok. Aku bakal.
Di sini jagain Catherine selama kamu dirawat di sana.
Ya udah aku tutup dulu teleponnya.
Tante mau jenguk Catherine ya?
Tante pengen jenguk dia.
Tapi sebenarnya Randy nggak tahu.
Dia itu lagi lembur.
Banyak kerjaannya.
Tapi sebenarnya itu tante gak tega ngeliat kondisinya Mbak Catherine yang aduh, yang lagi parah seperti ini, Mbak.
Mendingan masuk aja.
Jenguk Catherine langsung ya.
Insya Allah Catherine bisa ngerasa kalau Tante Mayang ada di dekatnya.
Baik, baik, Mbak.
Yaudah, silahkan masuk.
Kebetulan saya lagi bebas bertugas.
Kalau gitu saya permisi ya, Mbak.
Kenapa jadi gini, Mbak?
Tante sedih banget liatnya, Ma.
Ini alat-alat juga banyak banget di tubuhnya Mbak Kat ini.
Tante makin sedih liatnya, Mbak.
Andai saja Mbak Kat itu udah jadi menantu tante.
Pasti sekarang ini Mbak Kat tuh udah hamil.
Dan kecelakaan itu nggak akan terjadi, Mbak.
Sakit ya Allah.